Tapi ada hal positif dari iklim yang dimiliki Indonesia.
Hasil penelitian di Amerika menyebutkan bahwa tingkat kelembapan udara
Suhu udara di sinar matahari berpengaruh terhadap virus corona.
Semakin tinggi tingkat kelembaban dan semakin tingginya suhu,
Akan memperpendek masa hidup virus tersebut.
Ya, bahkan menurut Presiden Joko Widodo,
Bahwa penelitian itu merupakan kabar baik bagi Indonesia.
Sebab negara kita memang memiliki alam tropis yang suhunya panas.
Udara yang lembab serta kaya akan sinar matahari.
Saya mendengar pernyataan dari pejabat Department of Homeland Security.
Dari pemerintah Amerika Serikat yang menyampaikan hasil penelitian.
Bahwa suhu udara, sinar matahari, dan tingkat kelembaban udara.
Sangat mempengaruhi kecepatan kematian virus COVID-19 di udara.
Dan di permukaan.
Yang tidak berpori.
Semakin tinggi temperatur, semakin tinggi kelembaban.
Dan adanya paparan langsung sinar matahari.
Akan semakin memperpendek masa hidup virus COVID-19 di udara.
Dan di permukaan yang tidak berpori.
Berita ini sangat menggembirakan kita.
Karena kita hidup di alam tropis.
Yang suhunya panas.
Yang udaranya lembab.
Dan kaya sinar matahari.